Dan cuti serta produktivitas identik sebagai dua hal yang saling berseberangan.
Namun hasil survei Jobstreet.com Indonesia periode Mei hingga Juni 2016 justru menghasilkan data sebaliknya.
Pekerja Indonesia membutuhkan sekitar 29 hari cuti untuk membangkitkan semangat kerja.
Bagaimana regulasi tenaga kerja mengatur cuti karyawan di sejumlah wilayah di dunia?
Cuti meningkat, kerja giat. Saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Hari ini. Kita lihat terlebih dahulu dari hasil survei yang dilakukan oleh JobStreet, dan dalam hal ini memang JobStreet melakukan dalam beberapa rentang waktu tertentu dan ternyata ada 4.500 responden maksud kami yang memang dilakukan oleh JobStreet. Jadi mereka akan mempertanyakan beberapa pertanyaan-pertanyaan dan hasil pertamanya dari 4.500 responden tersebut 76%. 76%, jadi hampir 80% menyatakan setiap karyawan di Indonesia membutuhkan paling tidak 29 hari untuk cuti.
Bolehlah di bawahnya sedikit, tapi 29 hari tampaknya menjadi angka yang dicetuskan oleh para responden tersebut.
Hari cuti dalam satu tahun.
Jadi ini menjadi menarik. Bagaimana ada angka 29 tahun.
Mungkin mereka merata-ratakannya sekitar 30 hari setahun, artinya hampir satu bulan.
Dan angka ini menurut Jobstreet sendiri dilakukan ataupun juga dihasilkan dari responden 4.500 responden yang memang seluruhnya adalah karyawan.
Jadi mereka juga di beberapa lini pekerjaan ataupun juga beberapa level dalam satu perusahaan.
Jadi hampir mewakili semua lini dan mereka juga melakukan dua kali responden, yaitu dari responden yang lahir mungkin untuk geng millennials.
Ataupun juga untuk yang masih di bawah sebelum kelahiran baby millennials, yaitu sebelum 19.
Saya tidak mendengarnya.
Baik, nanti kita akan lihat ke slide selanjutnya.
Ini adalah alasan mengapa para responden, 76 responden merasa penting 29 hari untuk cuti.
Alasan yang paling utama adalah.
Jadi begitu cintanya para karyawan di Indonesia.
Dengan berkumpul bersama orang-orang yang mereka cintai. Yang berkeluarga jangan tersinggung, Anda punya kekasih.
Ya, pokoknya sama yang sedang PDKT atau apalah namanya.
Dan JobStreet melakukan hal ini mayoritas adalah pekerja yang ada di sektor manufaktur.
Kemudian kita lihat ada marketing.
Dan kita lihat ini adalah sektor-sektor yang paling banyak melakukan kegiatan dari satu tempat ke tempat lain.
Jadi mereka sering mendapatkan tugas luar kota atau dinas luar kota.
DLK ada duitnya sih, tapi ternyata mereka membutuhkan sebuah kompensasi.
Setelah mereka jauh dari keluarga, dari orang-orang yang mereka cintai, maka salah satu alasan mereka memilih 29 hari adalah untuk to compensate.
Untuk mengkompensasi waktu yang telah hilang.
Ketika mereka mencari uang.
Toh kita mencari uang untuk pada satu waktu tertentu kita menghabiskannya dengan kebahagiaan bersama orang-orang yang kita cintai.
Jadi itu alasan utama.
Selain keluarga, kita lihat, nah ini adalah jawaban dari anak-anak milenials yang lahir di atas tahun 1980.
Kita lihat kenapa mereka mencetuskan angka 29 hari.
Mereka memilih untuk berwisata.
Sebagai ada juga yang ingin bersama keluarga, tapi mereka mayoritas ingin melakukan wisata mungkin bersama teman-teman ataupun diri sendiri.
Dan kita lihat apa alasan mereka berwisata.
Dan yang pasti.
Kita lihat bahwa ternyata ada tiga ataupun tiga poin sesungguhnya berwisata ke mana pilihan utama mereka.
Yang pertama adalah pantai.
Saya juga suka pantai.
Lalu selanjutnya yang kedua adalah ke daerah pegunungan.
Lalu selanjutnya adalah kuliner.
Dan semuanya apabila kita tinggal di Indonesia, kita bisa mendapatkan ketiga ini.
Tidak perlu jauh-jauh.
Misalnya di wilayah Jakarta, di wilayah-wilayah penyangga Jakarta pun sudah bisa mendapatkan hal ini. Jadi
Pantai pilihan pertama, pegunungan pilihan kedua, dan kuliner pilihan ketiga.
Namun ada negatifnya karena Jobstreet juga menemukan mayoritas mereka menemukan sebuah sindrom yang malah malas ataupun bukan malas.
Ataupun mereka terlalu terlena dengan wisata wisata yang mereka lakukan.
Sehingga mereka membutuhkan ada jeda sedikit sebelum mereka besoknya masuk kembali ke pekerjaan.
Jadi paling tidak satu hari ada jedanya.
Sehingga tidak terlalu sindrom tersebut tidak terlalu mengganggu mood Anda ketika bekerja.
Berwisata menjadi motivasi kedua.
Hati-hati, jangan sampai Anda memiliki pekerja yang stres.
Dan jangan sampai juga Anda menjadi stres.
Jadi ada baiknya Anda mengambil cuti.
Jangan terlalu habis waktu untuk pekerjaan karena kita butuh sebuah dinamika dalam hidup.
Itu juga dengan pekerjaan.
Karena memang sifat pekerjaan mereka adalah repetitif.
Jadi mereka itu memang sifatnya mengulang terus.
Mengulang pekerjaan yang sama.
Memasukkan angka ke dalam kolom, ke dalam tabel.
Dan itu terjadi secara berulang.
Sehingga itu membosankan.
Tidak ada kreasi.
Mereka tidak bebas berkreasi.
Mungkin bisa jadi jenis-jenis pekerjaan seperti di broadcast misalnya.
Itu bisa lebih baik karena Anda bisa bebas berkreasi menemukan hal baru setiap hari.
Menemukan banyak orang baru setiap hari.
Dan kita lihat sebagai jurnalis juga tentu menjadi pilihan.
Bukan sedang promosi.
Tapi intinya ketika Anda bisa berkreasi setiap hari.
Bagi Anda yang memiliki passion di situ pasti akan lebih mencintai pekerjaan Anda.
Dan tidak hanya itu, kita lihat juga bahwa memang untuk di Indonesia kita akan lebih banyak melihat cuti tahunan minimum.
Apakah rata-rata 12 hari untuk Indonesia merupakan angka yang buruk untuk para pekerja?
Saya kasih Anda fakta.
Ini adalah data dan data ini diperoleh dari kerjaku.com.
Kita lihat di Indonesia 12 hari.
Secara undang-undang minimal 12 hari secara undang-undang.
Tapi ada juga beberapa perusahaan yang lebih dari 12 hari.
kami mendapatkan lebih dari dua belas hari

artinya bolehlah mendapatkan lebih dari dua belas hari
artinya bolehlah mendapatkan lebih dari dua belas hari
Karena lebih dari yang ditentukan oleh pemerintah.
Dan angka 12 ini ternyata bila kita sama dengan Filipina.
Yang juga ada di angka 12 hari.
Namun Jepang juga sama.
Jepang 12 hari untuk pekerjaan.
Namun kita lihat bagaimana dengan yang ada di Singapura, Thailand, dan Tiongkok.
Tampaknya kita harus lebih bersyukur ya.
Kita lihat Tiongkok sendiri dalam aturan undang-undangnya 5 hari.
Lalu Thailand juga 5 hari.
Singapura dan Malaysia juga 7 hari.
Jadi bila melihat jatah cuti, Indonesia tidak buruk-buruk banget.
Jadi Indonesia juga lebih baik dengan 12 hari.
Tapi bila dibandingkan dengan Australia yang masih satu kawasan di Asia Pasifik.
Australia undang-undangnya mengharuskan karyawan pekerja mendapatkan cuti 20 hari.
Menurut pemerintah Australia itu lebih efektif membangkitkan semangat kerja.
Membangkitkan ide-ide kreasi, membangkitkan juga passion.
Dalam suasana yang lebih baik ketika mereka selesai melakukan cuti.
Dan kita lihat juga bahwa dibandingkan Asia Pasifik, kita ke belahan dunia lain.
Ini adalah negara-negara maju di kawasan Eropa.
Kita lihat namun ada juga Timur Tengah di sini.
Kita lihat untuk Kuwait yang mayoritas memang bergerak di migas sendiri, 30 hari.
Ingin kerja di Kuwait? Lumayan loh.
Hari jauh sekali ya dibandingkan di Indonesia.
Lalu kita lihat untuk Inggris dan Perancis hampir sama seperti Australia tadi.
Adalah 20 hari.
Jadi ketika Anda mungkin mencoba melamar pekerjaan di sana, kita lihat Inggris dan Prancis.
Namun di mana surganya pekerja dengan cuti terbanyak di dunia?
Lagi-lagi Finlandia ini juga merupakan negara dengan tingkat pendidikan paling baik.
Paling baik di seluruh dunia.
Jadi artinya 38 hari itu kan lebih dari satu bulan.
Kalau kita punya cuti lebih dari satu bulan.
Gajinya tetap sama, kemudian tidak ada potongan apa pun.
Ditambah lagi ada yang bisa dibayar ketika Anda melakukan cuti.
Dan itu luar biasa.
Oke, selanjutnya kita lihat bagaimana dengan di Amerika Serikat.
Amerika Serikat memiliki treatment khusus.
Jadi undang-undang tidak mengatur berapa hari maksimal perusahaan tersebut bisa melakukan cuti.
Karyawan tersebut bisa melakukan cuti di sebuah perusahaan.
Ini hanya sebuah proses negosiasi antara bawahan dan juga atasan.
Namun secara undang-undang yang dibayar, yaitu cuti yang dibayarkan justru hanya 10 hari.
Jadi angka 10 hari bukan lamanya cuti, tapi cuti yang dibayarkan wajib dibayar oleh perusahaan.
Tapi undang-undang tidak mengatur lebih spesifik berapa banyak hari yang harus di wajib maksimum minimum dikeluarkan.
Ataupun juga karyawan boleh cuti, tidak ada aturan khusus.
Dan yang pasti dari hal ini ada angka 29 hari untuk Indonesia.
Jadi responden ternyata meminta 29 hari untuk cuti di Indonesia. Bagi
Bagi perusahaan, pasti ini akan identik dikaitkan dengan tidak produktifnya sebuah perusahaan.
Tapi belum tentu loh.
Karena bisa jadi survei ini Anda membentuk sebuah tim dan mengkaji.
Benarkah lebih dari 12 hari?
Atau paling tidak sekitar 20 hari saja akan lebih efektif membuat produktivitas lebih maksimal.
Kemudian Anda pun memiliki lingkungan kerja yang lebih baik.
Perusahaan Anda pun semakin mudah mendapatkan target ketika para pekerjaan Anda lebih fresh di tempat kerja.